Pakai tas yang tadi.
Tas tenunnya si Rahma.
Oh, bagus, Mak.
Oh, seperti itu.
Emak mau beli?
Bukan masalah duitnya, Be.
Terus masalahnya apa?
Din kagak enak, Be.
Masa Babe masih bayarin Endin?
Ntar kalau Jamila tahu.
Jamila pasti cerita ke orang-orang.
Kalau Babe masih suka ngasih duit Endin.
Masih suka ngejajanin Endin.
Kagak enak, Be.
Ndin juga kagak enak.
Orang-orang mah seneng.
Lu malah kagak enak.
Babe kagak ngerti sih perasaan Ndin.
Lagian ngapain sih, Be, jalan-jalan?
Rame be di mana-mana.
Itu mah alasan lu aja.
Bilang aja lu sekarang.
Kagak mau jalan sama gua.
Asal lu tahu aja ya.
Dulu waktu lu masih sepitik.
Ngapa muka lu ditekuk begitu?
Kalau nggak ada Mas Pur, Kang Tisna.
Itu sepi buat lo.
Gua gak ada saingan buat ngojek.
Kalau lu mau rame gampang.
Lu tahu.
Ini dari Jogja loh, Mai.
Artis-artis aja banyak yang make.
Biarpun mahal, banyak yang nyariin.
Makanya saya beli dua.
Katanya, ngapain beli dua?
Satu aja kan sudah cukup.
Oh, seperti itu.
Kalau Mai mau.
Saya mau jual.
Saya mah buat apaan tas beginian?
Kan buat pengajian, Mai.
Ya kalau pengajian doang mah.
Gak usah pakai tas begini.
Sekali-kali kan perlu, Mai.
Biar ganti suasana.
Emang harganya berapa?
Saya beli 1 juta.
Tapi buat Mai 800 ribu aja deh.
Lapar dah gua.
Kok lapar ngusap kepala sih, Bang?
kok lapar ngusap kepala sih bang
Ya, tapi gue pusing, Mot.
Ntar kayak kemarin gua kekenyangan.
Gak ada hubungannya.
Yaudah dah, terserah Mbak.
Im, lu jangan begitu.
Sabar, lu jangan emosi.
Lah, ngapa lu jadi ikutan emosi?

Ngapa gue jadi marah?
tasnya si rahma
Mahal juga ya.
itu mau mampir ke pasar gak
Si Rahma.
terus kita nanti makan siapanya apa
Beli sayur.

ya beli aja dulu
Siang pakai apa?
Capcay. Kan nggak ada sayuran, Mak. Cuman ada tinggal wortel satu batang. Ya lu beli aja dulu. Beli di mana? Pasar.
Tadi katanya nggak mau mampir ke pasar, sekarang malah mau ke pasar.
Lagian lo lagi mikir.
Gangguin.
sekarang mau ke pasar
Ke kebun binatang aja ya.
Mending kita tanya Alia aja dah.
Kagak, tadi pagi ada.
Alia lagi kurang enak badan, Be.
Barusan Uyu suruh tidur.
Kagak jadi dah.
agak jadi dah
masih ya pak
masih ya pak
Pak.
Woo.
masih ya pak
Gue bilang juga apa?

Mas Pur di sini. Sewa juga.

Gak, maksud gua biar sewa ojek.

Lapak koran lu juga rame.
Ini motor siapa, Bang?
Ini motor saudara abang.
Itu Lembang.
Bandung kan jauh.
Emang kita mau ke Bandung?
Ini bukan Situ Lembang Bandung.
Ini lemang situ.
Situ Lembang yang adanya di Menteng.
Aku kira Lembang Bandung.
kenapa sih bang
kenapa sih bang
mas tau alap ini gak
mas tau alap ini gak
Kalau deket harusnya murah dong.
Ya kan emang segitu, Pak, ongkos ojek sekarang jauh dekat 10.000.
Kalau gitu saya jalan kaki aja dah.
Yaudah, Bapak maunya berapa?
Dipakai masa diinjak-injak.
Ini baru tahu di Jakarta ada taman kayak gini.
Taman Jakarta kayak begini banyak, Neng.
Ada Taman Menteng, Taman Barito, ada Taman Surapati.
Kalau Taman Menteng ya di Menteng.
Kalau Taman Surapati ya di Surapati.
Kalau Taman Barito ya di Barito.
Tapi kok Taman Situ Lembang bukan di Lembang?
Dulunya nama daerahnya Lembang juga ya?
Waduh, kalau itu abang nggak tahu, Neng.
Tat, lo udah belanjanya?
Mama masak sekarang?
Kalau kata lo, emak bagus gak?
Pakai tas yang tadi.
Tas tenunnya si Rahma.
Oh, bagus, Mak.
Oh, seperti itu.
Mak mau beli?
Kagak.

aku tak bisa dapet
eh tapi keteng
kita sudah jalan

sebenernya memberi survey survey